Hari ini aku datang lagi.
Tapi kali ini aku mau. Permisi, Pak. Ada apa ya, Pak?
Kamu tolong siapkan meeting internal hari ini ya.
Sama tim marketingnya.
Baik, Pak, biar segera saya siapkan.
Ini saya pelajari dulu, nanti kita bahas satu.
Baik, Pak. Kita pamit ya, Pak.
Ya. Terima kasih ya.
Ya, siang, Pak.
Kamu udah ngumpulin beberapa pilihan buat.
Saya ajak ketemuan.
Saya sudah juga melakukan riset.
Ini yang pertama.
Beliau kerap menangani.
Kasus-kasus besar dan juga.
Dia sangat selektif, Pak.
Dalam memilih kliennya.
Ini Pak Aji Sundoro.
Beliau kerap menangani.
Kasus-kasus besar dalam bisnis.
Dan beliau sangat terkenal dan kompeten, Pak.
Lebih ke bisnis berarti ya.
Dan yang terakhir.
Ini Pak Amar Mahendra, Pak.
Jargonnya orang-orang terhadap pengacara ini adalah the winner, Pak.
Karena beliau selalu memenangkan case yang lagi di-handle, Pak.
Dan orangnya juga cukup tertutup karena persoalan pribadinya tidak pernah terekspos.
Beliau sangat selektif dalam memilih kliennya.
sudah saya kirim pak
Kat, coba kamu hubungin Pak Mahendra ini.
Saya akan coba hubungi dulu ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
terima kasih agak sabar pak
dapat canggung aku
Gak salah. Sepertinya.
bagaimana kita boleh disindir
terima kasih azal
Kiki, yang mungil, yang imut, yang embul-embulan. Ini Uya datang. Di mana engkau? Ke sini dong. Indoy. Kenapa ngeget begitu?
Makan gonggo, pakai nanya lu.
Apa sih, berisik banget.
Orang Kiki mau ke sana juga, pas banget lagi.
Ini ya yang Kiki, pesanan makanan Ibu Ani udah dateng.
Mana banyak banget, mau taruh di mana?
Ini yang kotak-kotak kecil-kecil ini kata Mbak Andin buat kalian.
Maksudnya boleh kita makan, Mbak?
Lempengan makanan nih, cepet cepet cepet.
Nyambernya kayak geledek.
Gak mau.
Dateng ya?
Itu buat kalian.
Terus yang besar-besar ini tolong boleh dimasukin ke mobil nggak?
Soalnya saya langsung mau berangkat ke lapasnya Elsa untuk ngasih makanan.
Oh, siap, Bu Andin.
Ki, boleh minta tolong nggak?
Kamu nyamperin Riza terus bilang kalau misalkan mama sama Rena udah datang.
Waalaikumsalam, Din. Kenapa?
Ini aku abis ini mau jalan sama papa mau ke lapas, mau jenguk Elsa, boleh kan?
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Cuman Askara sama siapa ya di rumah?
Mama kan habis dari sekolahnya Reina, jemput Reina.
Abis itu kalau mama udah nyampe baru aku jalan ke rumah papa.
Kalau ketemu Elsa, nggak usah cerita kalau kemarin Keisha dibawa sama Ricky ya.
Papa juga udah bilang kok sama kayak kamu, Mas.
Gak akan ngebahas soal yang kayak gitu kok, Mas.
Aku juga gak mau Elsa sampai kepikiran.
Iya, masalah ini kan sensitif sekali soalnya.
Kalaupun Elsa harus tahu, itu biar dari mama atau papa aja ya.
Ya udah kamu tenang aja kok, Mas.
Aku ketemu Elsa cuma mau ketemu ngobrol doang.
Ngebicarain hal yang lain.
Ya udah, kamu hati-hati di jalan ya, kabari saya.
Ya udah Mas, makasih ya Mas.
Ini dengan kantor Pak Amar Mahendra Law Firm dan Corporate Lawyer?
Saya ingin buat janji dengan Pak Amar untuk atasan saya, Pak El Nino Prasetya.
Kira-kira bisa nggak ya?
Kalaupun bisa bikin appointment untuk hari ini, kira-kira di pukul berapa, Mbak?
Baik, kalau begitu saya harus hubungi atasan saya dulu.
Nanti saya langsung update ke mbaknya.
Ya, terima kasih, Mbak.
Ya, selamat siang.
Gak salah sih kalau dijulukin berdarah dingin.
sama sama aja deh

udah maksudnya rapper hampir
Keadaannya? Sudah baik kan?
Ini kenapa tangan sama kaki saya masih pada sakit banget ya, Sus?
Itu karena ada benturan di fibula atau tulang betis Bapak.
Jadi Bapak kalau ingin menggerakkan badan pelan-pelan aja.
Biar proses penyembuhannya lebih cepat.
Andai nggak kejar-kejaran semalam.
Apa semalam ada kerabat atau teman saya yang jenguk saya di sini?
Semalam ada, Pak, tapi dia sudah pulang.
Sama-sama, Pak. Saya permisi ya. Ya.
Apa Nino tahu kejadian semalam?
Oke, masih ada cara buat gue ngambil Keisha lagi.
Iya Pak, saya sudah sempat telepon.
Kantornya Pak Amar.
Lalu tim mereka bilang kalau hanya ngobrolin soal kasus dan belum tentu kasusnya dihandle oleh Pak Amar, Pak Amar tidak bersedia, Pak.
Iya, mereka juga mention sih, Pak, katanya Pak Amar itu kalau sudah meet up sama orang berarti sudah fix jadi kliennya.
Ya sudah, tolong kamu atur pertemuannya biar nanti saya jelaskan secara detail tentang apa yang terjadi dengan Elsa.
Nah, kalau untuk itu mereka punya prosedur sendiri, Pak. Jadi mereka minta di email kira-kira bagaimana case yang akan di-handle nanti.
Lalu mereka follow up ke Pak Amar, apakah Pak Amar mau terima case-nya atau tidak.
Sampai seperti itu prosedurnya.
Iya, memang sepertinya Pak Amar sangat selektif sih, Pak, dalam memilih klien.
Timnya juga.
Sangat menekankan prosedur itu soalnya.
Coba kamu kirim ke saya email law firmnya mereka.
Biar coba saya kirim email, saya jelasin dulu secara detail kasusnya seperti apa.
Baik, saya akan segera kerjakan.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Makasih, Kat, ya.
Ya, sama-sama, Pak.
Apa sebonafit itu law firmnya dia?
Bahkan hanya untuk ketemuan harus detail soal kasus dulu.
Bisa jadi tipe-tipe pengacara seperti ini adalah pengacara yang munafik.
Gak ada salahnya dicoba.
Aku beliin buat Askara balon biru. Kan dulu Askara dibilang balon biru. Ya, beli di mana ini? Beli.
Ini tadi kita lagi pulang sekolah, di jalan ada tukang jualan balon.
Terus Rena keinget sama adiknya tersayang.
Teringat sama Askara, jadi minta Oma beliin balon biru buat Askara.
Baik banget ini cucu oma.
Mau main sama Askara ya?
Boleh, tapi ini balonnya harus disterilin dulu.
Rena juga harus mandi.
Karena Rena kan dari luar.
Pinter ya, aduh, anak kamu ini makin pinter aja.
Nanti Oma temenin ya.
Nanti ganti baju, cuci tangan, cuci kaki.
Sterilin balon baru main sama adik Askara.
Terus mama ini mau ke tempatnya Tante Elsa.
Jadi Rena di rumah ya, main sama Askara ya.
Emangnya aku gak boleh ikut ma?
Kan aku kangen sama Tante Frozen.
Gak mungkin gak boleh.
Cuma kan kalau misalkan Rena ikut nanti jagain Askara siapa?
Nanti askara bosen loh.
Gak ada teman mainnya.
Tuh, dengerin kata mama.
Jadi Rena di rumah aja.
Kan ada oma, ada Askara.
Terus ada Suster Mirna, ada Miss Kiki juga.
Kamu tuh makin pinter deh.
Mama jalan dulu ya.
Jangan sekarang.
Ya. Kamu jalan sekarang?
Kalau gitu.
Eh.
Salam buat Pak Surya.
Sama Bu Sarah.
Nanti mama yang jagain.
Kalau dibilang penurunan kita sangat signifikan.
Itu menurut saya tidak.
Karena kompetitor kita yang penjualannya baik.
Terutama di bulan ini.
Tidak boleh menyalahkan semua aspek.
Harus ditinjau satu-satu.
Ada produk yang baik, kita pertahankan.
Yang kurang kita perbaiki.
Dan di sini menurut saya kita harus menambah sebuah produk yang baru.
Nah, sekarang saya minta sama kalian.
Ini kalian punya strategi plan apa?
Untuk memperbaiki penjualan kita.
Kami sedang menyusun strategi baru, Pak.
Untuk mengangkat angka penjualan kita nanti.
Nah, ini begini, Pak.
Oke, saya mau lihat.
Ini keberangkatan saya ke Amerika udah nggak bisa ditunda lagi sih.
Kalau memang mau produk yang baru kita itu bisa berjalan dengan baik.
Iya, betul, Pak.
Oh ya Pak, untuk.
Lusa tuh udah masuk puasa belum ya?
Pemerintah sih masih menunggu sidang isbat, Pak.
Ya udah kalau gitu saya nyekarnya besok deh ke makam bapak saya sama Roy ya.
Baik, Pak, saya tunggu info dari Bapak aja.
Tadi strategi brand kita.
Itu kan udah sounding masalah brand ambasador.
Kamu terus awasi terus ya.
Iya Pak, secepatnya.
Saya balik ke ruangan ya.
Halo Tante Jessica. Hai Rena.
Aku mau kasih tahu juga kalau aku.
Jadi hari ini aku mau ziarah dulu ke kuburan papa.
Besok malam, like besok malam banget.
Iya tante, baru dapet tiketnya besok malam.
Aduh, kok ya ampun.
Jess, tapi besok kamu berangkat.
Tante tuh berharap at least kita bisa spend beberapa hari ini berpuasa bersama loh.
Aku juga kan sambil nyari-nyari tiket kemarin juga bingung tante mau gimana.
Soalnya kan kuliah di sana harus segera dipersiapin.
Padahal sejujurnya aku pengen banget puasa di sini bareng tante, bareng Reina ya.
Udah mulai bisa puasa ya sayang?
Ya, tapi aku takutnya kalau kelamaan kuliah aku nanti nggak bisa di handle.
Ya, Tante doain semoga perjalanan kamu nanti lancar.
Semua persiapan lancar ya.
Dan ya kamu di sana juga puasanya lancar ya, Jess ya.
Pamit dulu ya, Tante.
Titip doa buat papa kamu juga ya.
Pasti, Tante.
Udah gak sabar ketemu sama mama.
Aduh, cantik banget.
Udah lama loh gak ketemu sama Mama Andin.
Apa dia?
Ini ada Mama Andin di sini.
Kamu udah lama juga gak ketemu Keisha.
Udah lama banget, Mas.
Makanya kangen banget.
Iya, sayang. Yuk, yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Udah kangen sama Elsa ya.
Sama mama ya?
Papa nggak ikut jenguk Elsa ya.
Tadi papa udah bilang sama mama juga.
Papa mau ke rumah sakit.
Mau ketemu sama Ricky.
Tegas sama Ricky.
Supaya dia nggak ngulangin lagi kejadian yang kemarin, Pak.
Itu bikin semua kan jadi panik.
Ya, Papa juga kesel banget.
Dengan kejadian kemarin.
Makanya papa mau ke sana, Ma.
Ya udah, Papa hati-hati ya.
Aku duluan.
salam balik bapak
Nanti kita masuk ya.
Tunggu sebentar ya.
Barangnya mau saya bawa turun sekarang.
Langsung masukin ke dalam aja ya.
Ini makanan sebanyak ini nanti buat siapa?
Buat temen temennya Elsa lah, Ma.
Kalau di lapas ini takutnya kan nggak ada persiapan.
Atau persediaan buat buka puasa kan.
Atau sahur atau apa.
Jadi aku beliin banyak makanan.
Dan ini kan memang bisa disimpan.
Makasih ya, sayang.
Kamu perhatian sekali sama Elsa.
Selamat siang, Pak.
Saya sama mama saya mau ketemu sama adik saya.
Bisa minta kartu identitasnya, Bu?
Ke ruangan saya bentar.
Saya udah ngirim email ke.
Kalau seandainya dapat waktu untuk ketemu.
Saya mau langsung ketemu dengan beliau ya.
Ada lagi, Pak?
Kapan aja bisa.
Nanti saya sempetin.
Jadi pembayaran dan lain-lain tolong diselesaikan ya.
Berarti kita sudah tidak memakai jasa Pak Andika ya, Pak?
Saya rasa enggak.
Tapi nanti saya coba telepon secara pribadi ke beliau juga.
Minta maaf kalau kerja sama ini nggak bisa dilanjut.
Kalau begitu ada lagi yang bisa saya bantu, Pak?
Enggak, itu aja.
Permisi ya, Pak.
Aku punya papa.
Terhebat di dunia.
Papa Al selalu ada buat aku.
Sering menemanin aku main.
Temenin aku tidur.
Waktu itu aku pernah tersesat.
Aku takut banget.
Tapi Papa bisa menemuin aku.
Hebat banget deh.
Apa aku harus ngajukan lagi soal.
Tapi kalau aku ajuin malah bikin kehebohan.
Tapi kalau enggak aku ajuin, kesempatan aku takutnya malah hilang.
Rena, seandainya saja.
Pidato kamu ini buat papa.
Tapi entah sampai kapan.
Mbak baik-baik aja.
Kamu?
Tadi Keisha tuh udah kangen banget sama kamu.
Ya, aku kangen banget.
Mama tuh sempat kepikiran kamu kemarin ini, Sa.
Kamu baik-baik aja kan?
Kemarin aku pingsan, Ma.
Kok bisa? Kenapa?
Ya karena kepikiran Keisha terus.
Aku juga mau telepon mama sama papa.
Itu nggak diangkat.
Aku pengen nanyain kabarnya Keisha.
Tapi sekarang kamu udah lebih tenang kan?
Kamu udah lihat Keisha sekarang?
Keisha baik baik aja.
Sebegitu kuatnya ikatan mereka sebagai ibu dan anak.
Elsa sampai bisa merasakan apa yang dialami oleh Keisha.
Pasti itu yang membuatnya pingsan.
Karena sedih dan khawatir.
Keisha ini anak yang kuat.
Aku yakin mamanya juga orang yang kuat.
Gue pengen cepet-cepet kumpul sama Keisha.
Gak mau kepisah sedetik pun sama dia.
Gue gak mau perasaan gue kayak semalam sedih, pusing, kangen.
Rasanya kayak mau mati, Mas.
Rasakan sekarang. Aku juga pernah ngerasainnya. Waktu aku.
Dipisahkan oleh anak.
Bayi yang baru aku lahirkan.
Sama. Sakit.
Sakitnya. Tapi nggak boleh.
gak boleh sampai kuliah kata kata seperti itu elsa
Dulu gue udah pernah jahat sama lo.
Dan gue sekarang ngerasain gimana rasanya.
Dipisahin sama anak sendiri.
Sudah, jangan dipikirin masalah itu lagi.
Sekarang kamu pikirin kesehatan kamu.
Itu dari dulu kok. Oma, Dede Askara udah tidur.
Capek juga. Kamu capek juga. Ngantuk. Waduh, cucu oma.
Nemenin Dede Askara. Oh, nemenin Dede.
Pinter. Aduh nih si kakak pinter banget sih.
Oma mau telepon Miss Kiki dulu ya.
Bisa ke kamar?
Kita tunggu Miss Kiki.
Mau dibacain cerita nggak sebelum bobo?
Di sana aku akan fokus belajar.
Biar aku bisa sukses kayak papa.
Jess jadi bakal jarang ke sini.
Tapi Papa yang tenang aja di sana ya.
Doa Jess gak akan pernah putus buat Papa.
Kan mintanya di atas terus ada poninya ini kok semua.
Ya udah diulang, diulang, diulang.
Insya Allah Jess kuat ya, Pa.
Jess bisa ngelewatin semua ini.
Jess gak akan ngecewain papa.
Ibu kenapa manggil Kiki?
Lusa kan kita udah puasa.
Iya, kamu cek di dapur apa aja yang udah habis.
Terus cek di kulkas juga, kamu belanja sekarang. Ya.
Untung Ibu ingetin, Bu, Kiki lupa. Maaf ya, Bu.
Nanti Kiki cek-cek deh, Bu, kulkas, Bu.
Cek dapur, kulkas semuanya.
Peralatan apa aja, perlengkapan apa aja yang sudah habis.
Kamu belanja ya.
Pokoknya dicatetin, jangan yang ketinggalan.
Terus sama ini juga.
Kamu minta tolong sama Uya atau Boim.
Cari rumah makan terdekat.
Pesen ke mereka.
Jadi saya mau tuh dalam bulan puasa ini setiap hari kita bagikan takjil berbuka puasa untuk warga sekitar yang kurang mampu di sepanjang jalan Pondok Pelita ini.
Ya kamu pesen inilah kayak mungkin snack snacknya gitu.
Apa lemper kek atau apa.
Kalau gitu ya.
Kolak iya, atau es buah. Pokoknya ganti-ganti setiap hari.
Kamu atur atur aja menunya nanti sama orang.
Rumah makan ya.
Nanti Kiki bilang ya, Bu.
Terus Mirna lagi ngapain? Udah selesai?
Oh, Mbak Mirna.
Sih tadi Kiki lihat lagi beres-beresin bukunya.
Rena, Bu, mau Kiki panggilin?
Udah gak usah, gak apa-apa, biar selesaiin aja dulu. Tadi saya nyuruh sih untuk merapihin semuanya.
Itu apalagi ya?
Lagi udah.
Kayaknya udah sih ya. Itu yang penting itu sih.
Takjil udah, belanja kebutuhannya.
Wes itu aja.
Ya udah, Kiki ke dapur dulu ya, Bu ya.